Di kawasan perkampungan Meteo Jayapura Utara, Papua,
Banyak dihuni warga muslim yang berasal dari Wamena, Kabupaten Jayawijaya.
Warga di perkampungan yang telah ada sejak 1990-an ini beragama Islam semua.
Di bulan Ramadan seperti saat ini, warga juga melakukan bakar batu untuk berbuka puasa.
Menu utama bakar batu ini daging ayam atau daging kambing serta daging sapi.
Dan sebagai menu penunjang bakar batu ini juga tersedia umbi-umbian dan sayur-sayuran serta kacang-kacangan.
Menurut Michael Aso, koordinator pemuda Muslim Kampung Meteo.
Kebiasaan bakar batu ini telah ada sejak lama sebelum agama masuk ke Papua.
Khususnya di daerah pegunungan tengah Papua.
Bakar batu ini sejak lama, sejak kami belum ada juga sudah ada.
Dari orang tua turun-temurun sudah mereka bakar batu.
Teman-teman yang kalau yang muslim, non muslim biasanya mereka lakukannya itu bakar batu babi.
Karena sesuai dengan keyakinan kami, kebetulan teman-teman yang non muslim kan mereka lakukan dengan keyakinannya mereka.
Nilainya mereka itu tidak berubah.
Tapi karena sesuai dengan keyakinan iman kami, kami halal haram, maka kami tidak mengkonsumsinya.
Karena itu sesuai dengan juga firman Allah dalam Al-Quran juga, dalam kitab juga.
Prosesi bakar batu ini memakan waktu yang cukup lama, bisa mencapai 4 hingga 5 jam.
Dari persiapan menu utama hewan hingga membersihkan sayur mayur.
Umbi-umbian, serta membakar kayu dan bebatuan.
Setelah proses memasak, maka dilakukan proses bongkar daun dan mulai memisahkan umbi-umbian.
Sayur-sayuran, serta daging ayam yang telah masak.
Sajian makanan hasil bakar batu pun siap dinikmati.
Seluruh warga di Kampung Meteo sebagai menu berbuka puasa. Andre Kirwel, Jayapura, Papua.